Terima kasih Anda masih bersama kami, PT Kereta Api Indonesia KAI.
Menyediakan 2,2 juta tempat duduk kereta api jarak jauh.
Selama masa angkutan Natal dan Tahun Baru 2022.
PT KAI akan menambah jumlah gerbong dalam setiap rangkaian.
Untuk mengantisipasi tingginya pemesanan tiket selama Natal dan Tahun Baru.
PT Kereta Api Indonesia sudah membuka penjualan tiket.
Untuk keberangkatan periode Natal dan Tahun Baru.
Yakni 22 Desember 2022 hingga 8 Januari 2022.
Jadi, bila melakukan pemesanan tiket pada 10 November,
Maka sudah dibuka untuk keberangkatan 25 Desember 2022.
Atau tanggal keberangkatan pada 31 Desember 2020.
Maka pemesanan tiket sudah bisa dilakukan mulai 16 November 2020.
KAI menyediakan 2,2 juta tempat duduk KA jarak jauh.
Selama 18 hari masa angkutan Natal dan Tahun Baru.
4.079 perjalanan KA jarak jauh.
Dengan kata lain, menyediakan rata-rata 124.000 tempat duduk per hari.
dari 227 perjalanan perharinya.
KAI juga mengantisipasi kenaikan permintaan perjalanan dari masyarakat.
Dengan menambah jumlah gerbong dalam setiap rangkaian.
Serta menyediakan kereta tambahan.
Dengan dibukanya 45 hari sebelum keberangkatan,
Pelanggan kereta api bisa merencanakan perjalanan sejak jauh hari.
Untuk mengantisipasi kenaikan pemesan tiket di tengah naiknya angka kasus COVID-19,
Para pengguna kereta api juga berharap manajemen KAI.
Bisa mensosialisasikan lagi protokol kesehatan.
Baik di area stasiun maupun di dalam kereta.
Namanya sosialisasi prokes tadi bisa mungkin lebih dinaikin lagi.
Karena kita tahu kan kasus sudah ada agak naik lagi.
Terus mungkin di kereta juga bisa lebih disosialisasikan lagi sih.
Karena memang sudah mulai agak kurang-kurang ya.
Tapi kalau menurut saya mungkin yang prokesnya aja.
Dulu bisa lebih ditingkatkan lagi.
Yang saya rasakan sih pada saat pembelian tiket tuh cukup nyaman juga.
Pemilihan kita bisa dibebaskan memilih bangku.
Ketakutan masih ada.
Cuman yang saya rasakan kemarin tuh sudah cukup tertib.
Ada peneguran ketika orang maskernya turun.
Memasuki masa liburan akhir tahun,
Masyarakat yang belum mendapatkan vaksin.
Vaksinasi ketiga atau booster bisa segera melakukan vaksinasi tersebut.
Karena telah menjadi syarat utama dalam perjalanan menggunakan moda transportasi umum.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.